Persoalan elektronik kartu tanda penduduk atau IKTP juga dirasakan masyarakat di Surabaya.
Di Kecamatan Rungkut, Surabaya, sekitar 2.000 orang yang masih mengantri, meski datanya sudah direkam.
Lambannya proses pembuatan e-KTP banyak dikeluhkan warga di kota Surabaya.
Tak terkecuali warga yang mengurus IKTP di Kecamatan Rungkut, Surabaya.
Bahkan, ada orang yang setahun mengurus kartu tanda penduduk ini selama setahun tapi tidak juga selesai.
Ini kurang lebih hampir satu tahun. Hampir satu tahun. Saya ngurus di sini.
Tapi sampai sekarang belum jadi.
Kemarin saya sempat nanyain, katanya sempat nanyain sudah dari kelurahan, terus kemudian.

Indra pun ikut mengantri dan harus bersabar.
Kabar di kantor Kecamatan Rungkut untuk menanyakan IKTP yang belum jadi.
Pihak kecamatan melemparkan masalah pembuatan IKTP pada terbatasnya belangko.
Di Kecamatan Rungkut, ada sekitar 3.000 warga yang sudah menjalani rekam data untuk IKTP.
Namun jumlah belangko yang didapat hanya separuhnya.
Kebutuhan belangko EKTP di kecamatan itu di Surabaya itu sangat kurang.
Jadi misalnya ambil contoh di rumput ini saya punya kebutuhan.
Sekitar 3.000 belangko.
Namun yang hanya bisa tercukupi.
ada yang sependuk
Dari Dispenduk, karena itu harus dibagi ke semua kecamatan yang ada di Surabaya.
Itu hanya separuh.
Pihak kecamatan berharap kebutuhan belangko tersebut bisa dipenuhi secepatnya.
Sehingga pihaknya bisa segera menyelesaikan iktp.
Jika pada situasi normal, iktp bisa selesai 1 minggu sampai 2 minggu.
Namun saat ini harus menunggu sekitar 2 bulan.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.